Kasus COVID-19 di Jerman terus bertambah.
Per 26 November, penambahan kasusnya mencapai 65.584 per hari.
Dengan total kematian mencapai 10.000 jiwa.
Peristiwa ini merupakan peristiwa yang belum bisa dikendalikan pemerintah Jerman.
Padahal sebelumnya, Jerman dikenal sebagai salah satu negara yang sigap mengantisipasi pandemi.
Apa yang terjadi di Jerman sudah bergabung melalui telepon Duta Besar Republik Indonesia untuk Jerman, Arif Havas Oegroseno.
Selamat sore waktu Indonesia, Pak Hafaz.
Selamat sore, Mbak Putri.
Pak Hafaz, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Pak Hafaz, apa sebenarnya yang menyebabkan Jerman berada di kondisi seperti sekarang?
Nggak mau divaksin orang Jerman, itu aja sih.
Berapa persen vaksinasi di sana capaiannya?
Survei terakhir menunjukkan bahwa 15 juta orang Jerman menolak vaksin.
Dan sekarang ini tingkat vaksinasi Jerman.
Itu hanya 68%.
Di bawah dari kebutuhan untuk mencapai herd immunity 70-80%.
Kemudian Eropa secara umum hanya 54% yang divaksinasi.
Yang lainnya tidak mau divaksin.
Jadi karena di Eropa ada kebebasan bergerak dan Jerman sendiri juga hanya 68%.
Kalau kena lagi yang keempat, serangan keempat ini.
Bagaimana dengan protokol kesehatan sebenarnya Pak Hafaz di sana?
Protokol kesehatan bagaimana di sana?
Masker, apakah memang orang-orang juga sudah bebas tidak menggunakan masker di sana atau bagaimana?
Tidak mau divaksin lalu demo.
Jadi ya nggak ikut aturan.
Dan prokesnya mengendor begitu.
Winter kan, winter orang tinggal di dalam ruangan.
Nah, cepat sekali spreadingnya.
Kemudian juga di sekolah kan.
Tadi mulai sekolah ya spreadingnya lewat sekolah, lewat keluarga, lewat pertemuan-pertemuan.
Jadi sekarang sudah mulai ketat lagi.
Sekarang ini kebijakannya 2G kalau masuk ke public transportation.
Uji itu maksudnya yang boleh masuk restoran, masuk toko, naik angkutan umum hanya yang sudah divaksin atau yang recover.
PCR sama snail test atau antigen rapid test nggak laku.
Hanya itu aja.
Bagaimana dengan warga negara Indonesia di sana, Pak Hafaz?
Vaksinasi semua sudah ini?
Nah, ini ada sih selama pandemi kemarin ya, tapi kecil ya.
Yang terkena dan yang sakit itu nggak banyak.
Karena kalau kita lihat presentasinya kan, warga negara Indonesia di Jerman itu ada 28 ribu warga negara.
Paling besar di Eropa itu di sini memang di Jerman.
masih soalnya sekarang delapan enam ratus
8.600.
Jadi.
Kita pantau terus.
Ada yang sakit ya kita bantu.
Suplemen, vitamin, dan kebutuhan kebutuhan mereka, makanan dan sebagainya.
Adakah larangan bepergian untuk warga negara Indonesia yang akan ke Jerman misalnya, sudah ada pengumuman itu atau belum?
Indonesia ini dikeluarkan dari daerah apa istilahnya area of concern, high risk.
Jadi kalau orang Indonesia itu sekarang bebas kalau mau ke Jerman.
Tapi kalau mau dengan kondisi sekarang ya saya nggak jamin gitu.
Kemarin-kemarin itu waktu di sini suasananya enak ya, di Indonesia tinggi, orang Indonesia dilarang.
Yang masuk dalam list.
Sekarang orang Indonesia WNI dikeluarkan dari list.
Kita masuk tidak berisiko.
Bisa masuk ke sini.
Kemarin saya juga.
Baru ada delegasi datang dari Jakarta gitu.
Tapi ya mereka nggak bisa ke mana-mana.
Karena aturannya sangat ketat gitu.
Pak Hafaz, sebenarnya kan semua pada kaget karena Jerman kan sebelumnya sukses banget nih di awal-awal pandemi.
Beresin pandeminya cepat gitu.
Tapi sekarang bisa sampai kayak gini supaya kita Indonesia juga nggak terpuruk ke kondisi seperti itu?
Apa yang bisa kita ambil sih sebenarnya, Pak Hafaz?
Hanya dua sih pesannya.
Yang kedua prokes yang ketat.
Karena kalau kita lihat kasus di Spanyol.
Sekarang ini rendah.
Dan orang Spanyol itu ngantri di luar aja pakai masker mereka.
Nah, itu aja, nggak ada lagi gitu.
Vaksinasi dan prokes.
Nah, masalahnya di Jerman ini dan di Eropa Barat beberapa negara ya, ini menjadi isu politik.
Karena menurut mereka vaksinasi itu tidak boleh wajib.
Kalau vaksinasi itu wajib, maka melanggar hak.
Asasi mereka begitu namanya.
Padahal ada hak lain yang lebih tinggi, yaitu hak untuk melindungi nyawa orang kan.
Dan debatnya di Jerman itu sekarang adalah perdebatan konstitusi.

Apalagi Angela Merkel juga sudah akan selesai.
Jadi semua tidak ambil keputusan.
Kalau government tidak mengambil keputusan, ya terjadilah kondisi sekarang seperti ini.
Ya memang putusannya kadang-kadang ada yang nggak enak.
Tapi ya mau nggak mau harus ikuti ya.
Seperti sekarang ini.
Ini winter, lalu ada Omicron dari Afrika Selatan.
Berarti kalau misalnya dilihat sekarang per hari ini juga kemungkinan akan ada penambahan lagi ya.

Juga melihat beberapa datanya masih terus naik itu.
Kemarin itu 76 ribu.
Iya, betul, betul.
Kan di Jerman itu angka amannya itu ada 50 kasus per 100 ribu penduduk.
Kemarin itu 438 kasus per 100 ribu penduduk.
Dan data yang kita lihat.
Yang terkena COVID di rumah sakit, ICU ataupun non-ICU, itu yang belum divaksinasi.
Jadi faktanya itu jelas, kalau nggak divaksinasi ya risknya tinggi sekali gitu.
Tapi tetap aja nggak mau divaksin secara mandatori.
Jadi ini ya susah juga ya.
Dan ironis ya, karena kan justru vaksinnya kan ditemukannya di Jerman, Mbak ya.
Betul, betul. Itu dia makanya.
Diskusi yang pada tingkat global itu kan ada satu ironi antara vaksin availability di negara kecil, negara berkembang dengan negara maju kan gitu kan ya, Putri.
Tapi di sini di Jerman tuh ironinya itu adalah ini adalah negara yang menemukan vaksin dan juga negara Eropa yang lain.
Availability nggak ada masalah.
Saya udah booster yang ketiga.
Karena sudah juga. Dan.
Kalau saya tanya dokter-dokter yang di sini yang ngantri vaksin itu bukan first jab, either dia second atau third.
Oke, jadi penyerapan.
Baiklah, jadi kalau misalnya kita take outs-nya dari obrolan kita sore hari ini, perbincangan kita adalah vaksin dan tetap jaga prokes. Itu ya berarti ya Pak Hafaz.
Ya, ya.
Baik, Pak Hafaz, terima kasih.
Sehat selalu Pak Hafaz.
Jaga kesehatan selalu.